Perang narasi dua kubu capres kembali mengemuka di pekan terakhir menjelang pemilihan presiden 17 April mendatang.
Prabowo Subianto kembali melontarkan kritik kepada pemerintah.
Sementara Joko Widodo mengajak masyarakat untuk tidak mudah dihasut oleh berita yang tidak benar. Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menggelar kampanye akbar di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta hari Minggu kemarin. Dalam pidatonya, Prabowo menceritakan alasan mengapa ia berdiri.
Sebagai calon presiden. Prabowo menyebut kekayaan Indonesia saat ini sedang digerus. Prabowo juga menyinggung kepala desa yang menurutnya mendapat ancaman di tahun politik. Saya berpandangan bahwa negara kita sedang sakit, saudara-saudara sekalian. Ibu Pertiwi sedang diperkosa, saudara-saudara sekalian. Kekayaan kita diambil terus. Hak-hak rakyat diinjek-injek. Selain itu, Prabowo juga melontarkan kritik kepada pemerintah.
Salah satu kritiknya ialah mengenai pertumbuhan ekonomi.
Prabowo mengkritik pertumbuhan ekonomi dengan ungkapan dasmu yang berarti kepalamu.
Saudara-saudara sekalian, ekonomi.
Pidato Prabowo itu kemudian ditanggapi oleh Capres petahana Joko Widodo.
Jokowi menegaskan bahwa saat ini Ibu Pertiwi sedang berprestasi, bukan sedang diperkosa.
Hal itu disampaikan Jokowi dalam sambutannya di acara deklarasi komunitas olahraga pemuda.
Influencer dan disabilitas di ICE BSD Tangerang, Minggu malam.
Terus mendulang prestasi-prestasi. Jadi jangan sampai ada yang ngomong Ibu Pertiwi sedang diperkosa. Yang benar.
Adalah Ibu Pertiwi sedang berprestasi.
Selanjutnya, Jokowi mengajak masyarakat untuk optimistis.
Jokowi mengajak masyarakat untuk tidak memiliki pemikiran buruk.
Dan tidak mudah terhasut oleh berita tidak benar.
Masyarakat selalu dijejali.
Masyarakat selalu dijali dengan hal-hal yang negatif.
Pesimisme, hasutan-hasutan.
Kebencian, hasutan-hasutan fitnah, benar enggak? Benar. Saya titip, jangan terpengaruh oleh hal seperti itu.
Memasuki pekan terakhir.
Kedua capres membawa generasi yang berbeda untuk meraih dukungan.
Dengan tujuan mendongkrak elektabilitas dan memenangi kontestasi Pilpres 2024.
Kampanye terbuka 2 pekan terakhir semakin menajamkan narasi kedua calon presiden.
Pernyataan yang terucap makin menunjukkan jelas identitas dan perbedaan antara kubu 01 dan 02.
Yang terbaru saat kampanye hari Minggu kemarin, Jokowi dan Prabowo.
Kita bisa lihat saling berbalas pernyataan.
Kemudian juga ada informasi yang terbaru.
Baru tadi yang disampaikan oleh rekan kami dari Yogyakarta.
Dan narasi makin tajam, apakah para pemilih mengambang bisa semakin menentukan sikap?
Kita bahas malam ini bersama Deddy Sitorus, Wakil Direktur TKN Jokowi Maruf.
Bang Deddy, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini.
Dan juga ada Mas Gamal Albinsaid, juru bicara BPN Prabowo Sandiaga.
Mas Gamal, terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Adi Praitno, analis politik UIN Jakarta.
Mas Adi, terima kasih sudah hadir.
Saya ke Mas Adi dulu.
Menarik kita melihat semakin jelas identitas.
Yang satu memang kalau dulu awal-awal kan mungkin masih sedikit kabur.
Sekalipun masih sama-sama.
Tapi sekarang semakin ke sini semakin kelihatan kampanye terbuka sudah mau habis.
Semakin kelihatan kubu.
Dua, narasinya, kata-katanya atau diksi yang digunakan.
Ibu Pertiwi diperkosa.
Kemudian BUMN kekayaan kita dirampok.
Sedangkan 01 mengatakan Ibu Pertiwi berprestasi.
Kemudian pertumbuhan ekonomi.
Jadi sudah semakin jelas warnanya.
Mudah mudahan tidak ada kebingungan lagi dari pemilih yang belum menentukan ya Mas Adi.
Ada dua hal yang ingin saya komentari, Putri.
Pertama, kalau melihat secara subtansi diskursus apa yang disampaikan Prabowo dan Jokowi ini.
Hanya mengulang apa yang sudah dilakukan selama 6 bulan.
Yang berubah adalah soal.
Yang agak sedikit berubah bukan hanya soal ada sisi emosionalnya.
Karena ini adalah masa injury time.
Tapi agresivitas verbal yang dilakukan oleh Prabowo.
Kalau dalam debat pertama, kedua, bahkan.
Keempat, Prabowo ini kan terkesan ingin tampil manis.
Agak sedikit melunak.
Ini kan ingin mengesankan bahwa Prabowo ini tidak otoriter dan semacamnya.
Tapi dalam debat terbuka, panggung panggung terbuka belakangan.
Prabowo menggunakan satu pilihan politik yang menurut saya memang cukup agresif secara politik.
Ibu Pertiwi diperkosa.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Ini adalah sebagai puncak kulminasi sebenarnya.
Di mana Prabowo ingin meneguhkan dirinya sebagai calon pemimpin yang layak untuk menggantikan Jokowi.
Tapi kan Jokowi tidak tinggal diam.
Balas pantun Prabowo juga dilakukan dengan baik.
Dengan menjelaskan tentang apa saja yang sudah dilakukan selama 5 tahun.
Bahkan Jokowi juga mengulang tentang tiga kartu sakti yang akan diberikan untuk mengantisipasi tentang kemiskinan.
Harga sembako yang terjangkau.
Termasuk juga misalnya soal pengangguran.
Hal hal ini yang kemudian sebenarnya lebih klimaks.
Lebih pada intonasi, pilihan kata dan sikapnya di panggung.
Kalau yang lebih ramai memang lebih pada bagaimana.
Memang Prabowo dalam banyak hal agak sedikit emosional.
Bahwa orasinya ketika dia menyampaikan pidato pidato politik.
Jangankan orang, nyamuk pun kalau bisa harus diam, kira-kira begitu.
Bahkan kampanye di GBK kemarin juga sempat dia menyetop.
Ada orang di belakang dia, di samping kirinya juga di stop.
Bahwa dengarkan bicara Prabowo.
Itu pun yang terjadi sebenarnya dalam banyak hal.
Jadi Prabowo dalam sisa waktu yang tersisa ini tidak ingin melupakan sekecil apa pun panggung.
Dia akan coba untuk kapitalisasi.
Sebagai peneguhan dirinya.
Sebagai orang yang dianggap pantas untuk menggantikan Jokowi.
Kira kira begitu yang saya tangkap.
Mas Gamal, sepakat dengan pernyataan Mas Adi bahwa panggung harus digunakan sedemikian rupa.
Termasuk mungkin ini, Mas.
Mas Gamal, apa sudah melihat yang terbaru yang dari Yogyakarta?
Tadi kami sempat menayangkannya, mungkin bisa dilihat.
Tapi kalau misalnya memang artinya itu pilihan-pilihan kata-kata itu memang sudah betul-betul dipertimbangkan.
Kemudian tentu saja bagaimanapun kan ada yang mengatakan ada yang membeli kan Mas Adi.
Artinya bagi para pendukung Prabowo mereka memang bersepakat dan juga nyaman dengan pilihan-pilihan kata yang keras mungkin.
Iya kan? Oke, Mas Gamal.
Jadi pertama begini.
Narasi politik, retorika politik, dan konotasi politik itu sebetulnya adalah pilihan.
Tetapi saya ingin masuk ke substansi yang lebih mendalam dari itu semua.
Bahwa konotasi politik atau retorika politik itu lahir dari permasalahan yang kita hadapi hari ini.
Artinya narasi-narasi Pak Prabowo itu berujung pada sebuah pola pemikiran dan pemahaman.
Pemahaman bahwa kita menghadapi banyak masalah hari ini.
Dan mungkin contoh ketika korupsi sekarang merajalela di mana-mana.
Lalu kita tahu banyak tenaga kerja asing masuk. Ya.
Kita juga secara ilegal dan itu setiap pekan hampir kita lihat di televisi ya.
Lalu kita juga menyaksikan mulai dari pertumbuhan ekonomi yang stagnan.
Artinya kesejahteraan masyarakat itu menjadi salah satu narasi utama kami.
Jadi sebetulnya begini.
Kalau kami dari BPN itu punya narasi utama.
Memahami dan berempati soal permasalahan yang dihadapi masyarakat hari ini.
Yaitu rasa ketidakadilan.
Rasa ketidakadilan itu mulai dari contoh kita saksikan bagaimana kesenjangan ya.
Oxfam mengatakan kesenjangan kita itu kekayaan empat orang terkaya di Indonesia.
Sama dengan kekayaan 100 juta penduduk Indonesia.
Credit Suisse bilang kesenjangan kita nomor 4 di dunia.
Jadi saya ingin katakan begini, Mbak Putri.
Kalau dulu kita itu dijajah dengan penjajah ya.
Hari ini kita dijajah oleh segelintir orang yang memiliki banyak uang.
Yang mereka akhirnya mengatur sistem ekonomi dan politik kita.
Oleh karena itu perjuangan politik Pak Prabowo hari ini itu adalah upaya sebetulnya.
Mengembalikan haluan ekonomi kita.
Sama, kalau misalnya kita bicara narasi.
Narasi Bung Karno dulu.
Itu kan berteriak dengan sangat gagah ya.
Untuk bagaimana menggerakkan masyarakat.
Artinya sebuah konsep pemikiran itu saya pikir menjadi sebuah rasa empati.
Kepada masyarakat hari ini.
Oke, jadi segala emosi dan semuanya itu empati.
Saya tidak ingin mengatakan itu sebagai sebuah.
Emosi ya.
Dan saya juga ingin tidak terjebak pada retorika.
Atau konotasi politik yang digunakan.
Tetapi saya ingin menyatakan bahwa narasi yang berbeda hari ini.
Adalah narasi dari kawan kawan 01 mungkin bicara soal prestasi pemerintah hari ini.
Yang itu berbeda dengan kami yang berusaha menjadi people voice.
Jadi narasi-narasi yang kami sampaikan.
Artinya ketika kami mengatakan misal masalah ketidakadilan.
Korupsi itu adalah suara masyarakat.
Tapi korupsi kemarin mau dikasih uang pensiun tuh koruptor justru.
Dijadikan saudara. Dijadikan saudara.
Oke.
Artinya Pak Prabowo sebetulnya kalau dilihat secara holistik.
Statementnya adalah ingin meminta koruptor ya untuk mengembalikan dana.
Itu narasi utama yang disampaikan.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti kita beri kesempatan kepada kubu 01.
Waktu kita terbatas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kalau tadi sudah disampaikan oleh Mas Gamal.
Memang itu narasi yang dipilih oleh kubu 02.
Sekarang dalam tanda kutip menjadi people's voice.
Bagaimana dengan
Sedikit banyak bicara rakyat juga dong.
Jadi kalau kita bicara narasi hari ini.
Menurut saya kubu 01, 02 itu konsisten dengan narasinya.
Yang pertama narasinya adalah pesimistik.
Semua seolah-olah Indonesia mau kiamat.
Indonesia di jurang kehancuran.
Semua indikator rasional.
Baik itu dalam negeri maupun luar negeri.
Menyatakan Indonesia in the best shape.
Dalam kondisi terbaik.
Mengingat situasi global.
Dan kemampuan apa namanya.
Strategi di dalam kita sendiri.
Nggak ada itu dalam 4 tahun bisa bangun sebanyak ini.
Apalagi narasi yang kedua.
Menakut-nakutin itu misalnya begini.
Dikatakan bahwa hanya kecurangan yang bisa mengalahkan pasangan 02.
Bahwa TNI Polri curang.
Sampai ada yang namanya surat suara dicoblos.
Ini narasi menakut-nakuti rakyat.
Seolah-olah tanpa Prabowo negara ini akan hancur porak-poranda.
Yang ketiga apa?
Inkonsistensi terus menerus.
Soal korupsi.
Awalnya dalam debat Pak Prabowo mengatakan bahwa dia sendiri yang akan bawa ke penjara.
Debat berikutnya dia bilang apa?
Dia bilang mungkin kan dia masih bisa kembali normal.
Kemarin dia bilang lagi jadi saudara dikasih pensiun.
Ini kan inkonsistensi dalam narasi.
Lalu apa bahan bakarnya?
Kalau menurut saya bahan bakarnya tidak lain adalah manipulasi data.
Manipulasi data dan hoax.
Mari saya tunjukkan.
Kenapa saya sebut manipulasi data?
Yang dari dulu dituduhkan 10 juta.
Bawa buktinya di sini mana 10 juta.
Yang dikatakan di Sulawesi sudah dibuktikan nggak ada tuh 10 juta.
Jangan dibilang TKA, satu.
Yang kedua apalagi?
Di mana-mana di seluruh dunia ada namanya piramida penduduk, ya.
Kalau mau bicara soal keadilan itu bicaranya Gini ratio.
Gini ratio kita membaik.
Lalu di mana soal kesenjangan?
Bahkan di Amerika pun.
Bahkan di negara sosialis pun.
Itu terjadi ketimpangan.
Tidak mungkin semua orang jadi konglomerat.
Malah yang menikmati kebanyakan kekayaan negeri ini.
Yang digembar-gemborkan Pak Prabowo sebagai dirampok.
Itu kubunya mereka.
Seluruh kubu Cendana ada di sana.
Yang dulu membagi seluruh tambang, hutan, perkebunan.
Pak Sandi juga dengan tambang batu bara luar biasa, perkebunan, tambang emas.
Hei, mereka lah yang menikmati, bukan rakyat, bukan Pak Jokowi.
Soal tambang-tambang di kubu 01 juga ada.
Oh ada, tapi mari bicara mereka dong sebagai calon.
Pak Prabowo dan Pak Sandi adalah pemilik tambang besar, pemilik perkebunan besar, pemilik tanah yang besar. Oke.
Saya mau tambah satu lagi nih.
Ketika bicara sangat susah, bicara angka kemiskinan.
Itu belum pernah dicapai.
Masa dibilang seperti itu?
Ini kan manipulasi besar-besaran.
Artinya sekarang narasi.
Kalau dikatakan nggak ada positifnya.
Lalu dikatakan bahwa apa namanya?
Hey, people voice dari mana Anda mengujinya?
Bukan dari yang mendukung dia dong.
Jadi kalau dikatakan itu people voice, which voice?
Jadi jelas dong.
Bang Deddy, tapi kalau misalnya oke, artinya sudah menarik garis, benar-benar tidak mau main di yang pesimistis.
Yang mainnya di yang positif, yang narasi-narasi positif, optimisme gitu kan. Coba Tapi
Untuk mengambil sekarang pemilih mengambang, apakah itu bisa?
Kan sekarang bertarungnya di pemilu mengambang.
Kalau untuk memperkuat teman-teman yang sudah ini kan udah dong.
Pak Jokowi bermain di pemilih yang belum menentukan pilihan dan yang belum kuat pilihannya.
Itulah kenapa beliau selalu bicara optimistik.
Selalu bicara solusi.
Selalu bicara apa yang akan dikerjakan, menumbuhkan semangat.
Itu beda dengan sebelah.
Yang sebelah bukan bertarung memperebutkan pemilih.
Pak Prabowo sesungguhnya sejatinya sedang bertaruh dengan dirinya sendiri.
Dia tidak mampu lagi mengontrol emosi.
Coba lihat, perhatikan rekaman tadi di Jogja.
Bagaimana Pak Prabowo memukul-mukul meja seperti orang histeris.
Jadi kalau menurut saya.
Pak Jokowi, Pak Prabowo sudah pada tingkat yang sangat desperate.
Sehingga mengontrol emosi pun sudah tidak bisa.
Jadi lawannya Pak Prabowo dirinya sendiri.
Tapi itu bentuk empati kata Mas Gamal tadi. Silakan.
Soal tadi yang disampaikan Abang Deddy ya.
Saya ingin bungka di sini bahwa ada hal yang disebut pemerintah sebagai prestasi.
Tetapi kami melihat itu sebetulnya bukan prestasi.
Coba kita bahas satu persatu ya.
Mungkin tadi pertama soal pertumbuhan ekonomi.
Kita selama 4,5 4 tahun terakhir ya.
Lalu ketika kita bicara kemiskinan, pemerintah selalu bicara ini.
Bahwa kemiskinan kita paling rendah.
Dan saya sudah sering kali sampaikan bahwa jangan bangga kalau kemiskinan kita turun.
Selama 2 dekade dari zamannya Gus Dur sampai sekarang.
Kemiskinan itu selalu turun dari satu rezim ke rezim yang lain.
Tetapi, nah ini kuncinya.
Penurunan kemiskinan era Pak Jokowi sekarang paling lambat.
Saya ambil contoh eranya Gus Dur itu 5 juta.
Sekarang itu hanya bayangkan penurunannya hanya 515 ribu per tahun.
Eranya Pak SBY itu 724 ribu per tahun.
Lalu ketika bicara masalah contoh pengangguran ya.
Pengangguran kita sama turun paling lambat.
Contoh sering bicara pembangunan di timur itu diutamakan.
Kemiskinan di Papua itu naik.
jadi bayangkan kemiskinan di papua itu naik dari delapan ratus enam puluh empat ribu
Sekarang 915 ribu.
Coba Abang bedah data-data masalah kesenjangan di desa.
Dalam 2 tahun terakhir, kesenjangan di desa itu naik.
Kalau kita masuk lebih dalam lagi soal kemiskinan.
Saya sudah bedah bongkar datanya.
Jadi income growth ya, pertumbuhan.
Jadi sebagian dari mereka bahkan mengalami negatif income.
Jadi artinya apa?
Penurunan angka kemiskinan ini semu dan temporer.
Karena adanya bantuan sosial yang diberikan oleh pemerintah.
Artinya tidak empowering.
Dan itu pun sebetulnya penurunannya sangat lambat.
Lalu artinya prestasi.
Saya ingin boleh kita berdiskusi dengan Bang Dede soal tadi.
Misal masalah tenaga kerja asing.
Begini, apa yang kami sampaikan itu disampaikan oleh Aliansi Buruh Aceh.
Apa yang kami sampaikan disampaikan oleh buruh KSPI.
Februari kemarin mereka demo lagi.
Bahkan serikat ya, federasi serikat buruh ya.
Mereka juga menyuarakan hal yang sama.
Jadi jangan hanya melihat data tenaga kerja asing yang legal.
Banyak sekali tenaga kerja asing ilegal.
Minggu lalu kita lihat di Gorontalo ditangkap ya.
Dibawa oleh migrasi.
Lalu kalau kita lihat tadi yang disampaikan di Morowali.
tiga ribu dari dua puluh delapan ribu
Padahal pengangguran kita masih banyak.
Jadi kalau kita lihat indikator-indikator masalah itu.
Saya boleh kita berdiskusi.
Mana coba sebutkan prestasi.
Kalau misalnya sekarang kita bicara soal pemilih mengambang.
Itu kira-kira sudah diprediksi?
Apakah itu narasi yang akan
Alasan masyarakat memilih.
Kami tahu dan kami mencoba mengerti.
Dan mencoba mempelajari.
Dari yang kami pelajari dari masyarakat.
Pagi ini, Mbak.
Lapor. Saya baru dari pasar.
Harganya 40.000 per kilo.
Biasanya mereka beli 30.
Ibu-ibu, emak-emak itu setiap hari mereka ke pasar.
Kami contoh ya.
Kami dengar dari ibu-ibu di pasar.
Bilang harga-harga sembako naik.
Mengambang. Iya, saya iya.
Lebih manggang mereka beli belanja ke pasar setiap hari.
Pemerintah bilang harga stabil.
Saya ingin contohkan datanya.
Itu beras kita 12.
Sekarang sudah naik 14.300.
Daging sapi itu naik dari 94.000 sekarang 107.
Telur ayam itu naik dari 18.
Naik ke 23.
Kalau kita lihat juga daging ayam pun sama.
Naik dari mereka 34 ribu sekarang 43.
Dan itu membebani masyarakat.
Dan ini kalau tidak salah.
Saya punya tiga logika berpikir untuk masyarakat. Dijawab dulu, 70%? Nah,
Tidak akan masuk ke narasi itu.
Artinya begini loh.
Itu narasi Prabowo.
Narasi sendiri. Itu narasi Prabowo Sandi, Mas Gamal. Saya lanjutkan
Saya lanjutkan narasi jubir dulu dong.
Punya narasi sendiri. Ini narasi dari pemimpin kami, Bang. Emang lu yang nyalon? Enggak, Tapi 70% itu? Begini.
Makanya saya jelaskan.
Untuk beras dan daging sapi katanya.
Saya mau masuk begini.
Artinya diskursus selama ini pemerintah bilang harga murah.
Ya kan? Pertanyaan saya sederhana.
Ada tiga narasi yang mau saya sampaikan. Satu.
Harga itu murah.
Sekarang mengeluarkan kartu sembako murah, ya kan?
Kartu sembako murah itu hanya dinikmati berapa orang sih nanti?
Sedangkan kalau kita mampu menyelesaikan masalah.
Dan empat cara kami untuk menjawab tadi ya.
Bagaimana cara Prabowo Sandi itu memperbaiki harga.
Kita akan penguatan produksi dalam negeri.
Kita akan penyederhanaan rantai distribusi.
Dan yang ketiga.
Kita akan mengembangkan food station.
Tiga upaya itu adalah.
Dari zaman Soeharto udah ada.
Narasi narasi ini kita melihat bahwa.
Masyarakat bahkan survei, Mbak.
Kita buka survei CSIS mengatakan.
Ketika ditanya masyarakat di atas 30 tahun usianya ya.
Apa sih masalah yang Anda hadapi hari ini?
Paling besar nomor satu, 29.
Artinya mereka tantangannya adalah harga.
Dari itu semua saya pikir kita semua sepakat.
Harga hari ini naik.
Pilpres nanti bukan soal Prabowo Sandi.
Tapi soal harga beras yang kita beli setiap hari.
Dan soal daging untuk anak-anak.

Oke, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Adi, kita segmen satu, segmen sudah memaparkan.
Mereka punya data-data.
Tapi bagaimanapun bukan ini kemudian yang didengar.
Karena saya yakin juga tidak semua punya waktu sebegitu lama.
Untuk mengikuti perdebatan yang akademis ini gitu.
Tapi kalau misalnya sekarang oke lah.
Dua pihak sudah memilih narasi itu.
Kans mereka untuk bisa memenangkan mereka yang masih mengambang.
Debat yang sesungguhnya secara ilmiah dan akademis.
Justru ada di jubir.
Hal hal yang terkait dengan mendalang.
Income trap dan semacamnya itu.
Ada di Mas Deddy dan di Mas Gamal.
Tapi sering kali memang ada jarak disparitas.
Antara wacana elit dengan di bawah.
Jadi siapa yang mampu mengkonversi situasi nggak oke negara ini.
Dan siapa yang mampu mengkonversi negara dalam kondisi baik.
Itulah yang kemudian akan memenangkan pertarungan.
Ada hukum alam yang disebut dengan reward and punishment.
Yang bertumpu pada evaluasi terhadap sektor ekonomi.
Jadi debatnya Mas Gamal sama Mas Deddy.
Ini sudah masuk pada substansi yang sebenarnya.
Kalau mayoritas rakyat Indonesia merasa ekonominya jauh lebih baik dari sebelumnya.
Maka Jokowi berpotensi untuk menang dengan mudah.
Tapi pada level yang sebaliknya.
Kalau kondisi ekonomi rakyat dirasa lebih buruk ketimbang kondisi yang sebelumnya.
Maka Jokowi agak susah untuk dipilih.
Ini yang disebut dengan hukum alam dari perilaku rasional.
Jadi yang dilihat adalah soal sektor ekonomi.
Pendapatan keluarga dan situasi nasional.
Secara utuh tentang ekonomi.
Sebab itu menurut saya bagaimana meyakinkan publik itu di bawah.
Misalnya dalam 2004 agak kalah misalnya.
Waktu melawan PSB.
Secara politik semuanya puas.
Tentang kebebasan juga puas.
Tapi memang di situ ada optimisme dalam bidang ekonomi.
Misalnya banyak BUMN yang dijual.
Ada privatisasi di banyak sektor.
Ini yang kemudian memberikan tren negatif kepada Mbak Mega.
Sehingga kalah ke SBY.
Kenapa SBY agak sedikit oke?
Dan nyaris tanpa lawan tanding.
Karena persepsi ekonominya bagus.
Sekalipun kena tsunami sedikit ekonomi.
Tapi SBY mampu memberikan satu solusi yang sifatnya jangka pendek.
Ada BLT, ada Jamkesmas dan semacamnya.
Itu yang kemudian memberikan persepsi positif terhadap ekonomi kondisi saat ini.
Pak Jokowi sebagai petahana.
Apakah mampu di tengah gemburan narasi yang nggak oke.
Dari Mas Gamal dan kawan kawan ini.
Justru memberikan persepsi positif terhadap kebijakan ekonomi 5 tahun ke depan.
Kalau itu yang terkonsolidasi di bawah.
Saya kira otomatis Jokowi akan mudah untuk memenangkan pertarungan.
dan mereka yang mengambang

Yang belum menentukan pilihan itu adalah yang paling rasional justru.
Pemilih mengambang itu kan adalah pemilih yang iman politiknya.
Berdasarkan pada visi misi dan rekam jejak kandidat tentu saja.
Ini yang kemudian akan ditentukan.
Seberapa besar Jokowi memastikan Jokowi ini ekonomi lebih baik atau tidak.
Ataupun Prabowo jauh lebih baik atau tidak.
Ini basically yang sebenarnya harus diperjuangkan nanti.
Muaranya tanggal 13 April tentu debat kandidat terakhir.
Bang Deddy, silakan terakhir.
Pernyataan menutup, kemudian Mas.
Kan masih ngulang-ngulang nih cerita yang sama nih dari pertama kali kami datang bertemu berdebat ya.
Seolah-olah itu hari kiamat.
Dulu harga komoditi itu booming, Pak.
Batu bara.
batu bara mahal
Pertumbuhan ekonomi Cina 10 sampai 11.
Semua bahan apa namanya komoditas kita itu dibeli oleh Cina.
Bahkan dari negara G20 kita masih lebih tinggi dari semua negara G20.
Kalau bicara pertumbuhan ekonomi.
Dikatakan persepsi rakyat.
Kalau orang di kota itu merasakan langsung sentuhan negara.
Saya berkeliling di daerah perbatasan.
Daerah-daerah pedalaman di Kalimantan sana.
Daerah Sungai Kayan.
Itu semua yang saya lihat mereka adalah persepsi, mereka paham.
Di tengah kelesuan ekonomi.
Di tengah keterbatasan ya.
Pak Jokowi membangun, melakukan banyak hal.
Dulu tidak ada presiden yang membuat rakyat bisa ke rumah sakit gratis.
Bisa anak sekolah gratis.
Sekarang kenapa ada kartu sembako?
Kartu sembako itu.
Untuk mereka yang lansia.
Yang tidak ada lagi membiayai.
Untuk mereka yang benar-benar di bawah garis kemiskinan.
Itu bukan ukuran.
Ukuran ke apa namanya?
Tapi ukuran keberpihakan pemerintah.
Campur tangan negara.
Kepada kehidupan rakyatnya gitu.
Dan ini kemudian dipersilahkan kepada para pemilih mengambang.
Untuk memilih 01 gitu.
Jadi bagi kami.
April nanti adalah referendum ekonomi.
Kami ingin mengatakan kepada masyarakat Indonesia ya.
Kami berempati dengan Anda.
Dan kami memahami.
Hari ini ketika Anda pergi ke pasar.
Ketika Anda bayar listrik.
Kita merasakan bagaimana tarif listrik kita naik.
Dan lapangan kerja terbatas untuk anak-anak kita.
Apa yang mau kami sampaikan?
17 April nanti adalah hari kebangkitan ekonomi.
Kita sudah melihat track record Pak Jokowi ya.
Ada orang pengamat ekonomi mengatakan.
Sebagai Jokowi trap.
Tapi saya tidak senang menggunakan istilah itu ya.
Dan berpotensi kita lanjutkan.
Kita punya harapan.
Teman-teman bisa memilih.
Apa yang teman-teman sudah rasakan selama 4,5 tahun terakhir?
Atau bisa mencoba sebuah aroma baru kepemimpinan dan terakhir.
Ini lebih dari ekonomi.
Yang merasakan perceived injustice ya.
Selama 4,5 tahun terakhir.
Kita merasakan perpecahan ya.
Kita merasakan perpecahan.
Tahun terakhir kita merasakan perpecahan dan.
Yang kita butuhkan hari ini.
Yang mampu mempersatukan kita.
Itu Jadi mau dibagi.
jadi mau dibagiin tanahnya nih
Masalah kita.
Ekonomi yang bermasalah.
Dan perpecahan itu tantangan kita hari ini.
Dan kami berkomitmen untuk bagaimana bisa menjadi pemimpin yang mempersatukan.
Lalu memberikan keadilan dan menstabilkan harga-harga. Baik.
Mas Adi, terima kasih banyak.
Kita tunggu, ini adalah saat-saat terakhir kampanye terbuka seperti apa.
Apa yang akan terjadi hingga sampai tanggal 13 April nanti.
Cnn Indonesia Prime News akan selalu memberikan informasinya.
Kita sekarang jeda ya.
Tetap bersama kami.